Dan di antara sampah makanan yang melimpah, nasi sisa menjadi salah satu yang dominan.
Sisa-sisa nasi ini menjadi sampah setelah dibuang karena tidak habis dimakan.
Perilaku membuang nasi seolah dianggap biasa bahkan sepele.
Padahal tidak sedikit penduduk Indonesia yang masih kesulitan membeli nasi atau beras yang layak dimakan.
Mereka rela membeli nasi bekas atau aking untuk makan sehari-hari atau untuk bertahan hidup.
Di sebagian wilayah Indonesia, sampah makanan bisa menjadi solusi untuk melanjutkan kehidupan.
Saya berada di Ponorogo, Jawa Timur.
Saya datang ke Kota Reok ini ingin membuktikan bahwa masih ada warga yang mengkonsumsi nasi aking atau nasi bekas untuk makan sehari-hari.
Saya menuju Dusun Sampung.
Areal persawahan membentang di sepanjang perjalanan mempertegas bahwa pertanian masih menjadi tulang punggung kehidupan masyarakat Ponorogo.
Namun sawah yang membentang ini tidak menjamin semua warga bisa menikmati beras yang layak.
Pemandangan seperti ini bisa dilihat di berbagai rumah di Dusun Sampung.
Nasi sisa dijemur, dibagi dan tampah.
Warga mengenalnya sebagai nasi aking.
Saya singgah di rumah Sinem.
Perempuan 72 tahun ini tinggal dengan saudara laki-lakinya, Suparman.
Setiap hari, Sinem menjemur nasi aking yang dibeli Suparman di pasar. Cor.
Nasi bekas inilah makanan utama dan satu-satunya keluarga Sinem.
Kali ini, Sinem akan menggorengnya untuk makan siang.
Mboten tumbas beras sing biasa ngoten kenging napa?
Lah nek beras rak awis. Awis. Nek.
Rak murah. Regi. Awise pinten sih?
Beras niku? Anu.
Welas. Kalih welas.
3.000. 3.000.
Ekonomi menjadi alasan utama Sinem dan Suparman mengkonsumsi aking.
Ekonomi keluarga hanya ditopang Suparman.
Yang bekerja sebagai kuli tambang batu gamping.
Pekerjaan kasar memecah batu dan mengangkat batu.
Dijalani Suparman demi upah 10 sampai 20 ribu rupiah setiap hari.
Setelah bekerja dan mendapat upah, Suparman pergi ke pasar Sampung.
Di kios langganannya, Suparman menebus beras aki.
Rp10.000 untuk 3 kg beras aking.
Beras aking menjadi salah satu dagangan yang biasa habis setiap hari.
Sebagian orang membelinya untuk pakan ternak.
Dari pasar, Suparman pulang menjinjing sekantong beras aking.
Kalau beli karak di pasar itu pernah ketemu orang-orang yang beli juga?
Buat apa juga mereka itu?
Ya kadang-kadang untuk pakan ayam, untuk pakan bebek.
Makan juga ada ya?
Berarti nggak cuma bapak nih yang makan.
Banyak juga ya.
Bagi Suparman dan Sinem, beras aking ini adalah harapan untuk mempertahankan hidup.
Beras aking yang digoreng tanpa garam dan dimakan tanpa lauk ini mirip kerupuk rasanya.
Bisa dibilang menu makan utama keluarga Sinem adalah kerupuk nasi.
Nah, inilah jamuan setiap hari keluarga Ibu Sinem ya, Bu, sama Bapak.
Nasi aking atau karak kalau Bu Sinem bilang, ini biasanya memang dikukus atau seperti menanak nasi biasa.
Tapi lebih sering digoreng seperti ini.
Ini tanpa garam ya, Bu?
Mboten ngangge garam nggih. Mboten.
Ini mirip rengginang sebenarnya bentuknya kalau kita kenali sehari-hari.
Tapi ya inilah jamuannya, makanannya.
Nasi kara atau nasi aking yang digoreng, tidak ada lauk, hanya air, mungkin air teh, ya Pak.
Air teh dan nasi kara ini digoreng untuk jamuan sehari-hari.
Dan nasi yang biasanya kita tidak habiskan atau mungkin sampah artinya untuk kita.
Buat orang lain ini sangat penting.
Bisa untuk makanan utama setiap hari dan juga penyambung hidup bagi keluarga Ibu Sinem dan Bapak.
Kita makan siang nih, Pak.
sehari tiga kali ya pak makan nih pak ya
Tiga kali.
Tidak hanya Sinem dan Suparman, 4,7 juta penduduk miskin di Provinsi Jawa Timur juga berpotensi menjadi konsumen nasi aking.
Memakan nasi bekas yang dijemur menjadi beras aking tentu saja bukan dilakukan untuk menikmati hidup, tapi untuk bertahan hidup.